Komisi Hukum akan meminta penjelasan Kapolri Tito Karnavian.
Untuk membeberkan penyebab kematian 8 korban kerusuhan 21-22 Mei di Bawaslu.
Komisi 3 mengimbau pembentukan TGPF independen sebaiknya menunggu penjelasan Kapolri.
Wakil Ketua Komisi Hukum Erma Ranik menegaskan.
Akan ada rapat kerja antara Komisi 3 dan Kapolri pada 19 Juni mendatang.
Pada rapat tersebut, Komisi Hukum akan meminta penjelasan Kapolri.
Terkait penyebab kematian 8 korban kerusuhan di Bawaslu.
Menurut Erma, sebaiknya Polri bukan hanya fokus mengungkap dalang kerusuhan.
Namun juga penyebab kematian para korban yang dinilai janggal.
Selain itu, Komisi 3 akan mendalami informasi dari Kontras dan Komnas HAM.
Yang menyebut adanya penggunaan peluru tajam oleh aparat kepolisian.
Saat mengamankan kerusuhan 21-22 Mei silam.
Memang memantau terus situasi ini.
Ada missing link soal korban.
Polisi mengaku tidak pernah menggunakan peluru tajam.
Tapi faktanya kita mendapatkan berbagai info.
Bahwa yang tewas itu kena peluru tajam.
Jadi saya tidak ingin berandai-andai.
Tapi tanggal 19 pasti akan ada rapat dengan Pak Kapolri.
Kita akan menanyakan secara detail soal ini.